Inilah aksi dua pizza maker atau pembuat pizza dari Italia.
Dengan lihai mereka menampilkan aksi akrobat saat membuat adonan pizza.
Tak hanya beraksi dengan adonan pizza masing-masing.
Danilo dan Alessandro juga berduet.
Bergantian memainkan satu adonan pizza.
Bahkan Alessandro sempat mendekat ke penonton.
Sambil memainkan adonan pizzanya.
Aksi akrobat pizza ini ditampilkan Danilo dan Alessandro.
Yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Danilo dan Alessandro sudah berkeliling dunia selama lebih dari 35 tahun.
Untuk beraksi seperti ini.
No, vabbè, la differenza, ogni paese ha una sua cultura, ogni paese è diverso.
Diciamo l'Indonesia, no, abbiamo girato poco.
Sinceramente, perché siamo arrivati da 2 giorni, per cui non abbiamo avuto.
dan juga berpikir bahwa mereka akan menemukan suatu kulturnya yang berbeda
Sicuramente faremo anche qualche giro turistico, ma io credo.
Che ormai sappiamo che ogni Stato, ogni paese che andiamo ha una sua cultura.

dan juga berpikir bahwa mereka akan menemukan suatu kulturnya yang berbeda
dan juga berpikir bahwa mereka akan menemukan suatu kulturnya yang berbeda
Sampai di situ, kedua pembuat pizza ini juga mengajak pengunjung untuk ikut membuat pizza.
Sebenarnya tadi itu gabut doang diajak teman ke.
Sini terus dipanggil sama MC ya suruh masak pizza.

Salah satu restoran makanan khas Italia di kawasan SCBD Jakarta Selatan.
Juga menyajikan pizza sebagai salah satu hidangan andalannya.
Saya bisa ikut membuat pizza bersama Chef Yatno nih.
Pizza yang akan kami buat adalah pizza La Provola.
Adonan roti pizza atau dough harus didiamkan selama 24 jam.
Untuk mendapatkan tekstur yang baik.
Nah, kita gunakan yang sudah disimpan di lemari pendingin ya.
Setelah didiamkan selama 24 jam, dilakukan proses stretching.
Yakni membentuk adonan hingga bundar.
Proses stretching ini untuk menentukan ketebalan dan ukuran pizza yang diinginkan.
Setelah itu oleskan saus krim di permukaan adonan roti.
Taburkan oregano, adonan pizza pun siap meluncur ke pemanggang.
Panggang adonan pizza selama 6 hingga 8 menit di dalam tungku api dengan suhu 420 derajat Celcius.
Nah, roti pizza saya sudah siap untuk diberi topping.
Topping inti untuk pizza provola adalah daging sapi olahan yang disebut beef ham.
Tinggal letakkan saja semua bahan di atas.
Permukaan roti pizza yang sudah dipanggang.
Nah, ini dia hasil pizza yang sudah kita berdua buat ya.
Chef, ini bisa dijelaskan nggak, Chef?
Ini toppingnya ada apa aja tadi, Chef?
Toppingnya kita ada rocket salad, homemade beef ham.
Serta beberapa tomat untuk menambah warna dan untuk menambah keasamannya.
Nah, ini kan saya dengar-dengar di sini tuh yang spesial sebetulnya dari ricotta cheese-nya.
Ini kenapa, Chef, pakai ricotta cheese?
Dan ini untuk di pizza kita menambah moist, lebih menambah gurih.
Dan tentunya ini semua orang suka cheese.
Pizza Provola ini ternyata juga digemari oleh pengunjung.
Karena rasa khas Italia yang berbeda dengan pizza pada umumnya.
Iya, udah sering.
Nah, paling sering makan apa sih Kak di sini?
Rasanya lebih enak itu sih jelas.
Sebetulnya rasanya enak, beda sama pizza lain.
Karena ricotta cheese-nya ini berasa banget susunya karena dia homemade.
Dan yang paling enak menurut saya adalah dari dohnya ini sangat crunchy nih tuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.